Dan untuk mengetahui perkembangan terkini di Kanada, kita sudah terhubung melalui Skype dengan warga negara Indonesia yang saat ini bekerja di Montreal, Kanada.
Ada Mas Rida Rahadian. Halo, selamat malam waktu Indonesia, Mas Rida. Selamat pagi waktu Kanada. Apa kabar?
Selamat malam Mbak Dea, baik, kabar baik.
Alhamdulillah. Mas Rida, boleh digambarkan nggak kepada kami warga Indonesia sebenarnya bagaimana kondisi di Montreal?
Apakah kebijakan-kebijakan pembatasan kegiatan masyarakat atau yang sering dikatakan dengan lockdown masih terus dilakukan di sana?
Kalau saat ini sih udah mulai reopening ya beberapa bisnis, beberapa service, government service.
Meski masih banyak juga yang belum operasi secara normal.
Tapi kalau untuk kayak lockdown sepenuhnya sih udah nggak ada lockdown lagi.
Jadi masyarakat udah mulai.
Kembali beraktivitas seperti biasa secara bertahap gitu lah. Kayak sekolah mulai minggu kemarin dan minggu ini mereka udah mulai membuka kelas fisik lagi untuk belajar di kelas. Mas Rida, kalau kami di dalam negeri ini berjibaku tidak hanya dengan aturan-aturan yang dilakukan atau yang dikeluarkan oleh pemerintah daerah.
Tapi juga dengan kedisiplinan warga.
Kalau di Kanada, seperti apa Anda melihat kedisiplinan warga di sana dalam mematuhi protokol kesehatan?
Kalau saya lihat dan ya pengalaman saya sendiri gitu ya, sejauh ini sih secara umum masyarakat Kanada.
Baik di Montreal maupun di kota-kota lainnya cukup mematuhi aturan-aturan yang diberlakukan oleh pemerintah.
Untuk mencegah penyebaran virus.
Mask, masker.
kebijakan kebijakan juga sekarang itu di media
Di mana tiap orang yang masuk ke dalam indoor spaces.
Karena bila tidak memakai atau tidak menggunakan masker,
Pemilik dari tempat tersebut berhak untuk menolak orang tersebut untuk masuk.
Bahkan tidak kemungkinan menghubungi pihak berwajib untuk membantu mengamankan orang-orang tersebut.
Beberapa kali pernah ada semenjak penggunaan masker ini mandatory di Kanada.
Beberapa kali ada kejadian yang orang tidak mematuhi aturan untuk menggunakan masker di tempat indoor.
Di tempat public indoor spaces atau angkutan umum.
Artinya kedisiplinan warga ini juga seiringan dengan intervensi pemerintah setempat dalam hal ini.
Memberikan atau mengeluarkan aturan-aturan seketat apa penegakan hukum di sana?
Kalau saya bilang sih cukup ketat ya, karena kayak misalkan contohnya untuk private gathering.
Jadi bisa juga selain itu ya berhubungan dengan pihak.
Berwajib tentunya.
Kita bicara soal ekonomi, Mas.
Ini seluruh dunia sedang berjibaku dengan persoalan ekonomi.
Sejumlah negara bahkan mengumumkan resesi ekonomi.
Bagaimana dengan di Kanada?
Anda melihat ekonomi lesu nggak?
Atau warga menahan diri untuk membeli sesuatu begitu?
Sekarang sih sudah mulai bergeliat lagi ekonomi karena beberapa kota atau beberapa.
Provinsi di Kanada yang mulai melonggarkan aturan lockdown tadi.
Jadi banyak-banyak bisnis-bisnis yang mulai buka kembali.
Seperti toko-toko, pusat perbelanjaan, restoran, bar, kafe, seperti itu.
Mereka udah mulai buka kembali meskipun mengurangi jam operasional mereka tidak seperti sebelumnya.
Membatasi jumlah pengunjung yang masuk ke dalam tempat tersebut.
Dan tetap melakukan protokol seperti ya tadi penggunaan masker, terus hand sanitizer dan social distancing minimal 2 meter.
Dan minat masyarakat untuk membeli atau berbelanja kembali pun mulai naik saat ini gitu. Meskipun.
Bahkan ketika kita masih lockdown.
Pun bisnis bisnis non esensial pada tutup.
Masyarakat memilih untuk belanja online. Gitu.
Jadi belanja via Amazon atau marketplace lainnya.
Tapi untuk Mas Rida dan teman-teman WNI di sana.
Kebutuhan pokok yang menurut orang-orang Indonesia yang tinggal di sana masih bisa terpenuhi ya.
Atau pasokannya masih lancar ya, Mas?
Ada ya sedikit ter.
Supply sedikit tersendat lah gitu maksudnya.
Supply di grocery grocery store itu tidak seperti sebelumnya.
Karena demand-nya lebih banyak daripada supply-nya.
Tapi sekarang sih udah mulai normal.
Jadi masyarakat Indonesia atau masyarakat di Kanada sendiri pun.
Udah mulai bisa kembali untuk mencari barang-barang atau kebutuhan.
Pokok lainnya yang diperlukan.
Meskipun memang harganya bisa dibilang sekarang naik dibanding masa sebelum pandemi.
Tapi kalau Mas Rida dengan teman-teman berhubungan atau berkomunikasi lancar ya?
Apalagi dengan KBRI.
Apakah ada komunikasi yang intens begitu untuk pendataan dan mungkin bantuan dari pihak KBRI?
Kemarin saya sempat menghubungi Public Affair KBRI di Ottawa.
Ya emang ketika awal-awal.
Masa pandemi, KBRI memberikan survei kepada seluruh masyarakat Indonesia di Kanada.
Baik yang statusnya permanent resident, pekerja,
Atau kala itu misalkan turis lagi ada di sini.
Turis Indonesia lagi ada di Kanada.
Ataupun mahasiswa untuk mengisi data pribadi mereka.
Tempat tinggal dan segala macamnya.
Buat pendataan pihak KBRI.
Jadi mereka bisa memonitor kondisi dan keadaan.
Masyarakat Indonesia di Kanada.
Nah, kalau untuk ya.
Oke, lanjutkan, silahkan Mas.
Oke, kalau untuk bantuan, kalau ke saya pribadi sih.
Enggak ya, karena saya tidak, kebetulan maksudnya saya tidak juga mengalami kesulitan.
Atau kena positif atau terinfeksi COVID-19 gitu.
Jadi saya juga tidak.
Minta bantuan secara langsung kepada pihak KBRI.
Tapi pihak KBRI mereka sempat membantu juga untuk memberikan sembako kepada warga negara Indonesia.
Yang membutuhkan ketika masa-masa pandemi seperti ini, kayak gitu.
Terus mereka juga untuk memonitor ya kayak tadi pendataan.
Dan juga mereka membuka hotline 24 jam.
Baik di KBRI maupun di konsulat-konsulat di Toronto dan di Vancouver.
Buat masyarakat Indonesia yang bisa menghubungi jika keadaan mendadak atau mendesak seperti itu.
Terus mereka juga memberikan fasilitasi khusus untuk keperluan imigrasi masyarakat Indonesia.
Kayak misalkan mahasiswa yang akan study di sini atau.
Orang masyarakat Indonesia yang akan kembali ke Indonesia sampai seperti itu.
KBRI dan KJRI membantu untuk memfasilitasi mereka seperti itu.
Baik, terima kasih perbincangannya malam hari ini dengan Mas Rida Rahardian.
Semoga Anda selalu sehat dan kapan-kapan kita bisa ketemu di Indonesia nanti ya.